Sampai malam ya tahan. Oh ya. Ya.
Apakah Rivanda sudah bersama dengan kandidat wakil presiden
Selamat malam Kiai Haji Ma'ruf Amin dan juga Ibu Wuri.
Alhamdulillah sudah tiba pertama ya.
Cawapres Pak Kiai sudah hadir di sini.
Perjalanan tadi lancar, Pak?
Kalau persiapan kita sudah tidak bisa bicara lagi persiapan.
Saya yakin sudah siap.
Tapi ada tips atau apa strategi khusus yang nanti akan dikeluarkan oleh Pak Kiai pada saat debat?
Saya kira tidak ada.
Nanti bagaimana.
Panelis maupun juga pasangan Cawapres 02 nanti terjadi dialog.
Nah, di sana akan nanti kita akan tentu merespon berbagai hal yang muncul.
Pak Kiai, mungkin ini kan debat solo perdana untuk calon wakil presiden.
Ini adalah kesempatan pertama dan juga kesempatan terakhir bagi Pak Kiai.
Untuk bisa meyakinkan masyarakat untuk memilih menjelang 30 hari.
Pak Kiai optimis menjawab skeptisme publik soal persoalan-persoalan yang populis dan juga merakyat di topik-topik untuk debat hari ini?
Ya, mudah-mudahan saya bisa menyampaikan dengan baik ya, apa yang menjadi harapan publik.
Ya, karena memang tentu publik mengharapkan suatu yang terbaik untuk masa depan mereka.
Karena itu saya akan coba menyampaikan itu dan saya berharap itu memuaskan publik.
Nah, ini terkait perkiraan isu yang panas yang akan muncul nanti adalah salah satunya soal ketenagakerjaan.
Nah, ini kira-kira sudah ada amunisi khusus atau catatan khusus yang nanti akan dikeluarkan oleh Pak Kiai?
Kan memang tenaga kerjaan kan bukan suatu yang baru.
Sesuatu yang sejak lama menjadi persoalan.
Dan juga ada solusi-solusi yang ditempuh oleh.
Nah, jadi bagaimana saya mengelaborasi langkah-langkah itu.
Dan bagaimana langkah-langkah itu kita optimalisasi.
Pak Kiai, mungkin ada tips dan trik mungkin yang diberikan oleh Pak Jokowi.
Mengingatkan pada debat yang kedua beliau tampil perdana tanpa Pak Kiai.
Mungkin sempat berkomunikasi dengan Pak Kiai.
Diberikan tips dan triknya.
Ya, tentu beliau memberikan saran-saran.
Dan supaya juga menyiapkan diri.
Kemudian juga memahami apa yang selama ini dilakukan oleh Pak Jokowi JK.
Sehingga ketika persoalan itu muncul, saya sudah tahu.
Pak Kiai juga mungkin banyak juga yang bertanya ya kepada nantinya sambil menonton debat calon wakil presiden.
Apakah kemudian Pak Kiai akan menyelipkan
Ayat-ayat Al-Quran dan juga fatwa-fatwa gitu yang seperti yang.
Ya, itu mengalir saja.
Ketika itu mungkin diperlukan, ya kita munculkan.
Tapi kalau tidak, ya tidak perlu muncul.
Pak Kiai. Mudah-mudahan nanti.
Juga Ibu.